Waduh, macet lagi, macet lagi.
Gara-gara apa ya?
Yuk kita langsung tanya warga, kira-kira akhir-akhir ini tuh Jakarta macet banget karena apa?
Dan berapa lama waktu yang mereka habiskan di dalam perjalanan.
Dari semenjak nyetir ya udah kena macet di jalan.
Selalu sih. Biasanya kalau waktu pagi sama siang aja sih.
Sehari 16 kali kali.
Jam lah untuk di jalan.
Bisa 2 jam, 1,5 jam sampai 2 jam lah.
Emosi atau lagi capek banget.
Pernah sih hampir 3 jam pernah.
Sampai ke rumah yang sekitar 6 kilo itu bisa 1,5 jam.
Setiap Senin nyaris kayak gitu.
Macam-macam sih, bisa pembangunan jalan, bisa buka interchange yang dari Jagorawi.
Nah itu sih biang keroknya.
Belakangan ini emang macetnya emang lebih padat gitu.
Itu kalau nggak hujan ya enggak sih.
Volume kendaraan semakin banyak.
Mabok deh kita kan.
Ada perbaikan jalan juga sih.
Biasanya pakai Waze gitu cari alternatif route.
Kalau misalnya naik kendaraan umum, jauh banget aksesnya dari rumah aku kan.
Nggak ada kendaraan yang memadai.
Terus aksesnya pakai ojek online dulu, which is itu mahal.
Ini sekalian aja bawa mobil sendiri.
Akses jalan nggak ada yang lain.
Durasinya sama tapi.
Effortnya kayak lebih effort aja gitu, jalan dulu.
ERP itu bisa jadi solusi baru, tapi persoalan baru akan muncul.
Pembangunan jalan mungkin bisa apa ya?
Jadi nggak tahu sih saya solusinya apa.
Diperlebar atau
Yang penting ada pengaturan lalu lintas saja kayak gitu.
Ya udah pasrah aja.